JNE merayakan ulang tahunnya yang ke-31 secara virtual.
Dengan mengusung tema Maju Indonesia di Jakarta beberapa waktu lalu.
Acara ini dihadiri undangan terbatas dari manajemen JNE.
Dan beberapa mitra serta rekanan dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Ulang tahun biasanya kita maknai dengan dua hal.
Satu, kita melakukan syukuran terhadap capaian-capaian yang sudah dilakukan oleh perusahaan.
Kemudian kita melakukan perayaan.
Tapi yang istimewa pada ulang tahun ke-31 ini adalah
Kita tahu bahwa JNE itu dibangun dengan nilai-nilai yang syarat dengan.
JNE berbagi, JNE memberi, JNE menyantuni.
Inilah yang menjadi dasar pada perayaan ulang tahun JNE ke-31 tahun tahun ini.
Kita tentu mempunyai keinginan agar JNE.
Tetap menjadi pilihan.
Kita tentu berharap JNE bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Acara dimulai dengan doa bersama yang dilanjutkan dengan pemotongan tumpeng.
Oleh Presiden Direktur JNE, M. Feriadi, beserta jajaran direksi dan komisaris.
Sebagai simbolis tanda dibukanya acara puncak HUT JNE ke-35.
Pada kesempatan ini, JNE pun memberikan santunan kepada anak yatim.
Sesuai dengan nilai-nilai yang diajarkan oleh founder perusahaan.
Dan menjadi fondasi.

Yaitu berbagi, memberi, dan menyantuni.
Ya, sebenarnya di tahun ini kita pilih di 31 tahun Maju Indonesia.
Didasari oleh tiga filosofi utama JNE.
Berbagi, memberi, menyantuni.
Dari filosofi itu kita ingin memberikan sumbangsi yang terbaik.
Buat majunya Indonesia.
Tujuan dari acara ini kita ingin mengapresiasi karyawan JNE sendiri.
Kita ingin menghargai kerja keras mereka selama satu tahun belakang.
dengan memberikan hiburan ke sini untuk b cent editions yang merupakan duit paham
Kepada mereka, dengan memberikan apresiasi kepada mereka, dan memberikan award juga kepada mereka. Di
Perayaan HUT ke-31, JNE membagikan door prize dan grand prize sebagai apresiasi kepada karyawan.
Berupa 2 unit rumah, 31 unit motor, serta ribuan hadiah menarik lainnya. Terdapat juga pemilihan
Karyawan terbaik dari pusat dan cabang untuk level manajerial hingga level staff. Kemeriahan acara pun
Dilengkapi penampilan dari Happy Asmara yang berduet dengan Nisha, juara satu Magetan Singing.
Competition, serta grup band Gigi. Harapannya apa? Bahwa JNE lebih berjaya di depan dan juga tentunya.
Kalau kami mengukurnya adalah kalau kami bisa membayar zakat lebih besar, alhamdulillah berarti.
JNE semakin besar. Hai, kami Gigi mengucapkan selamat ulang tahun yang ke JNE. 31 buat Saya Ivan Gunawan ingin
Mengucapkan selamat ulang tahun untuk JNE yang ke-31. Maju terus untuk